Ada apa ke sana? Harta atau nyawa? Maaf, saya tidak mengerti apa yang kalian bicarakan. Hah? Cepat, serahkan hartamu atau nyawamu melayang. Dengar.
Kisanak, kita ini semuanya makhluk ciptaan Allah. Jadi untuk apa kita saling mengganggu? Apalagi kita baru berjumpa. Banyak abang. Ayo kita sikat. Sebentar, sebentar, sebentar. Coba kalian lihat. Saya ini tidak
Kalian tidak berhak mengambil nyawa seseorang.
Dia menentukan, bukan kalian. Serang!
Sungguh kasihan kehidupan masyarakat di sini.
Di sini langgar di mana ya?
Langgar itu apa?
Langgar itu tempat untuk sholat.
Sholat itu apa?
Sholat itu untuk sembahyang.
Sembahyang itu apa?
Sembahyang itu di mana kita bermohon dengan Tuhan, yaitu Allah.
Allah yang menciptakan langit dan bumi.
Dan yang menciptakan kita semua.
Dan kita mohon kepadanya.
Supaya kita diselamatkan dunia dan akhirat.

Jangan ambil tindakan sendiri.
Dia telah menggoda istri saya dan menodainya.
Apa betul kamu melakukan ini?
Di dalam ajaran saya, apabila ada orang yang melakukan perzinahan,
Maka dia akan dicambuk sebanyak 100 kali.
Ya udah, kalau gitu.
Tolong saya ke sana.
Makanya kamu jangan melakukan perzinahan.
Karena perzinahan itu perbuatan yang keji.
Dan suatu jalan yang buruk.
Mau dibawa ke mana adikku?
Dia telah menodai istri saya, Kang.
Dan kata Kisanak, dia harus dicambuk.
Aturan dari mana?
Sejak dulu berzina itu di kampung ini sudah biasa.
Sebaiknya kalian bertobat.
Sebelum datangnya azab dari Allah Subhanahu wa.
Alah, jangan dengerin omongan dia.
Belum tentu omongan itu benar.
Sebaiknya cepat-cepat kalian bertobat.
Sebelum datangnya musibah di desa ini.
Saya nggak akan berbuat.
Buat lagi.
Mohonlah ampun pada Allah.
Bukan sama saya.
Saya tidak berbohong.
Orang ini telah mengobrak-abrik tempat perjudian kita.
Sambil dia menang, Tan.
Bahwa dia akan memberantas semua perjudian.
Kita harus bergerak cepat.
Kita harus bertindak.
Kamu tenang saja.
Kamu gak usah khawatir.
Saya sudah menyiapkan orang saya.
Dia sangat cerdik.
dia sangat cerdik
Ada apa Gusti memanggil saya?
Saya minta kamu untuk menggagalkan sepak terjang si Raden Rahmat itu.
Tapi kalau ada apa-apa, jangan pernah bawa-bawa nama saya.
Nanti akan saya bayar semua.

selamat datang raden
Saya baru saja menegur orang negeri sini atas kelakuan mereka belakangan ini.
Itu dia yang saya ingin bicarakan sama Gusti.
Saya sudah melakukan beberapa peninjauan ke tiap-tiap daerah.
Untuk melihat seberapa parahnya sikap para pembesar dan juga rakyat pada umumnya.
Buat apa juga kamu mengurusi yang begituan?
Aku yang lebih tahu daripada kamu tentang apa yang menjadi keinginan mereka.
Bagaimana pendapat Gusti?
Mohon maaf sebelumnya, Raden.
Saya rasa Raden tidak dapat mengubah sikap mereka.
Itu sudah turun-temurun.
Maka dari itu,
Daripada Raden menemukan kekecewaan.
kita berdua berdua berdua berdua
Lebih baik Raden kembali ke negeri Raden.
Apakah kamu sudah melakukan peninjauan ke beberapa tempat?
Sudah, Gusti Ratu.
Bagaimana menurut pendapatmu?
Memang benar apa yang dikeluhkan oleh Gusti Prabu.
Tentang merosotnya moral mereka.
Tapi itu semua.
Saya sudah menemukan inti masalahnya.
Mohlimo itu artinya.
Dan mau mampu.
Memang itulah inti dari semua masalah kita selama ini.
Kamu pasti bisa melaksanakan tugas ini dengan baik.
Sekian lama saya berada di sini.
Dari punggawa sampai rakyat biasa.
Sepertinya mereka sudah tidak takut lagi dengan Sang Pencipta.
Begitulah keadaannya, Raden.
Itu saya perhatikan.
Sepertinya mereka sudah tidak malu.
Dan segan lagi untuk melakukan hal-hal yang tidak terpuji.
Semua itu sepertinya mereka sudah menjadi kebiasaan.

Bukannya ini kenyataan.
Selama ini saya selalu terlalu sibuk di istana.
Jadi masalah seperti ini.
Para bangsawan juga sudah mulai ikut-ikutan.
Dan ini sangat berbahaya.
Kalau kita biarkan berlarut-larut,
Kerajaan ini akan menjadi rusak.
Itu semua karenanya.
Saya permisi dulu.
Saya mau sholat.
Dia benar-benar ancaman untukku.
Aku harus membunuh dia.
Kedudukanku pasti terancam.
Bagaimana kalau kita racun saja dia?
Setuju, Gusti Patih.
Selamat datang, Raden.
Biasa kami berkumpul di sini.
Untuk membicarakan masalah rakyat di sini.
Perhatian semuanya, tolong, tolong.
Tolong semuanya berkumpul.
Kalian mendengarkan Raden Rahmat ini menyampaikan sesuatu.
Dengarkan kalian semua.
Saya hanya ingin mengingatkan saja.
Kalau kita hidup hanya sekali.
Setelah itu kita akan mati.
Lalu kita akan menghadap kepada Sang Pencipta.
Oleh karena itu,
Saya ingin mengajak kalian untuk berbuat kebaikan.
Yaitu tidak melakukan perbuatan yang tidak tercela.
Oleh karena itu,
Kita tertipu oleh kehidupan di dunia ini.
Apa yang harus kita bawa?
Itu kita abaikan.
Apa yang akan kita tinggalkan?
Itu yang kita kejar.
Di sini tidak ada minuman.
Itu bukan milik kami.
Ternyata kalian pura-pura baik selama ini.
Kamu harus bertanggung jawab atas semua ini.
Sama Gusti Prabu.
Raden tidak perlu.
Raden tidak perlu mengadu kepada Gusti Prabu.
Kita bisa bicarakan baik-baik, Raden.
Saya bukan orang seperti itu.
Kenapa badan
sheikhse dewasa lebih luas
Pasti racun itu sedang.
Tadi aku.
saya artinya saudara tewas

Aku
Selama ini kalian berpura-pura baik.
Tapi ternyata kalian ingin membunuh saya.
Bagus kalau kamu sudah tahu.
Akulah orang yang paling benci kamu.
Sebab kamu menghancurkan seluruh usaha sampinganku.
Telah kubangun bertahun-tahun.
Ternyata cuma segitu ilmu Raden.
Tamat riwayatmu, Raden.
Raden, Raden, ampun Raden, ampun, tolong saya Raden.
Bertobatlah kalian, mumpung masih ada waktu.
Tolong saya, Raden. Ampun saya.
Saya juga, Raden. Ampuni saya, Raden.
Ampun, ampun, Raden.
Mulai saat ini, saya dan pengikut saya bertobat dan akan mengikuti ajaran Raden.
Semoga Allah memaafkan dosa-dosa kalian.
Hidup dan mati kita hanya miliknya.
Jadi sudah sewajarnya kalau kita menyembah dan berpasrah diri kepada Allah.
Ada apa? Di rumah kepala kampung banyak kesurupan.
ngapain dengan allah
Alhamdulillah, kalian sudah sadar.
Tadi kalian diganggu dengan makhluk gaib.
Dan sekarang makhluk gaib itu sudah tidak mengganggu kalian lagi.
Sebaiknya kalian bawa ini untuk ke rumah masing-masing ya.
Berapa nilai yang saya harus bayar?
Tidak usah bayar.
Tapi kalau kalian tidak keberatan.
Bagaimana kalau kalian mengucapkan dua kalimat syahadat?
Baik, Kisanak.
Akhirnya kita bisa membangun surah ini.
Meskipun dengan susah payah.
Tidak hanya kita saja yang berada di sini.
Insya Allah mudah-mudahan.
Pintu hati warga di sini pun terketuk.
Mengikuti ajaran kita.
Satu hal lagi.
Apa yang kita punyai di dunia ini.
Sifatnya tidak kekal.
Yang kekal adalah nanti.
Di saat kita sudah tiada.
Untuk mempunyai bekal kita nanti di sana.
Maka kita harus berbuat baik.
Dan di jalan Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Allah akan menerima.
Amal kebaikan kita.
Di akhirat nanti.
Insya Allah amin.
Kali ini di arena sabung ayam ini.
Aku akan meningkatkan taruhanku.
Dan tidak lain.
Aku sudah bosan.
Lalu apa taruhannya, Juragan?
Aku akan
Rohkan.
Saya tidak mau.
Jangan turutin kemauan dia.
Gadis ini masih perawan.
Apa kamu berani?
Ayo, sekarang juga kita mulai.
Kenapa kamu teriak-teriak?
Dengan taruhan para istri mereka.
Iya benar, Kanjeng Sunan.
Ternyata kalian belum sadar juga.
Apa kalian tidak tahu?
Bahwa ayam ini bukan untuk diadu.
Di dalam surah Al-An'am.
Allah Subhanahu wa taala berfirman.
Di antara binatang ternak.
Ada yang diperuntukkan untuk pengangkutan.
Dan ada juga untuk disembelih.
Maka makanlah rizki yang Allah berikan padamu.
Dan janganlah kamu mengikuti langkah-langkah setan.
Setan itu jelas musuh bagimu.
Tenang saja, Kanjeng Sunan.
Tidak perlu pakai marah-marah begitu.
Dunia kita kan juga sudah berbeda.
Dunia kita sudah berbeda.
Memang dunia kita berbeda.
Itu sungguh mengusik.
Harkat kemanusiaan seseorang.
Apa kalian mau hidup kembali di zaman jahiliyah?
Anda selalu mengganggu.
Apa yang menjadi kesenangan kami semua di sini.
Tapi kami selalu diam.
Karena kesenangan kalian.
Benar-benar merusak moral manusia.
Kalau begitu apa bedanya?
Ajaran Kanjeng Sunan yang sangat
Siapa bilang ajaran saya sesat?
Hati-hati kalau bicara.
Ajaran saya sudah jelas.
Dan terungkap di dalam Al-Quran.
Dan ada sejarahnya.
Tidak seperti kalian.
Yang hanya memikirkan perut.
Kalau begitu Kanjeng Sunan menantang aku.
Aku tidak takut.
ini bukan masuk cempatan
ini benar benar ditaruhan
Wibawaku sebagai adipati.
Di depan rakyatku sendiri lagi.
Kami harus bertindak.
Kita harus melakukan sesuatu, Kanjeng.
Jangan sampai kita dilecehkan terus.
Kira-kira ada berapa orang?
Yang masih punya tunggakan upeti sama kita.
Ada puluhan orang.
Apakah ada yang masih punya anak gadis?
Ada, Kanjeng. Kurang lebih ada 10 orang, Kanjeng.
Kalau begitu malam ini juga kalian harus bertindak.
Karena biar bagaimanapun juga, judi sabung ayam itu harus aku lakukan lagi.
Walaupun secara diam-diam.
Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! Ada apa? Kanjeng Sunan, tolong Kanjeng Sunan.
Tolong, anak-anak kami telah diculik, Kanjeng Sunan.
Anak gadis saya diculik, Kanjeng Sunan.
Anak paman saya juga diculik, Kanjeng.
Tolong, Kanjeng, tolong bebaskan mereka.
Saya sudah tahu siapa pelakunya.
Sebaiknya sekarang kalian pulang.
Kalau begitu, terima kasih Kanjeng.
Rencana yang kami akan berlaku.
Bapak-bapak dan ibu-ibu setuju.
Untuk menitipkan anak-anaknya.
Mondok di sini.
Terima kasih atas kepercayaan.
yang diberikan pada kami

Kalian.
Sekarang kita makin susah untuk mencari sasaran anak gadis, Kanjeng.
Ini pasti ada yang tidak beres.
Kenapa bisa begitu?
Karena orang tua di desa ini banyak menitipkan anak mereka di pesantren Sunan itu, Kanjeng.
Mereka mau mempermainkan aku.
Kumpulkan mereka di sini.
Dengar kalian semuanya. Siapa di antara kalian yang punya anak gadis, tapi dititipkan pada Kanjeng Sunan?
Jawab yang jujur.
Saya suka dengan kejujuran kamu.
Dengarkan, siapa di antara kalian yang masih punya anak gadis di sana?
Tolong segera bawa kemari.
Dan asal kalian tahu, dia itu mengajarkan ilmu yang sesat.
Anak kalian menjadi anak yang kurang ajar dan berani melawan orang tua.
Kalau kalian tidak menuruti perintah aku.
Akan menderita selamanya.
Kalau kamu turuti perintah aku.
Hutang upeti kalian akan aku hapus.
Akbar. Asyhadu an la ilaha illallah. Assalamualaikum warahmatullahi.
Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan! Kanjeng Sunan!
Saya dengar Kanjeng Sultan mengajarkan ajaran-ajaran sesat kepada anak-anak saya.
Iya, makanya kami akan membawa anak-anak kami pulang.
Saya menyesal. Kenapa saya langsung percaya dengan ajaran yang Sunan bawa?
Apakah kalian yakin ajaran kami sesat?
Apakah kami orang sesat?
Mungkin kalian sudah dihasut oleh seseorang.
Kalau memang iya, coba katakan siapa orangnya.
Ki Ajeng Joyo, Kanjeng Sunan.
Saya sudah menebak.
Kalian jangan langsung percaya apa yang diucapkannya.
Sebelum kalian tahu akan kebenarannya.
Baiklah, kalau tidak keberatan.
Kalian boleh pulang ke rumah masing-masing.
Kalau begitu, kami permisi dulu, Kanjeng Sunan.
Minum dulu, Kang Mas.
Pendekatan kepada penduduk sebaiknya kita ubah, Kang Mas.
Itu yang Kakang sedang pikirkan.
Segala cara sudah Kakang laksanakan.
Tapi yang namanya penghalang selalu aja ada.
Ya itulah perjuangan.
Pasti banyak halangan ataupun pengorbanan.
Menanam kebaikan itu lebih sulit daripada menebar kejahatan.
Mungkin Allah Subhanahu wa Ta'ala berkehendak lain.
Dan kita serahkan semuanya padanya.
Siapa tahu besok, insya Allah, Allah akan memberikan yang terbaik buat kita.
Amin. Lihat, Kanjeng Sunan bawa ayam.
Apa mungkin dia mau ikut sabung ayam?
Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Mau dibawa ke mana ayam itu?
Kalau bukan ke tempat sabung ayam.
Maaf, Kanjeng Sunan.
Bukannya tempat menyabung ayam itu berdosa.
Tapi nanti kalian akan tahu sendiri.
Apa yang saya akan lakukan di sana?
Perlu kalian ketahui.
Kalau kita ingin memikat seseorang, kita harus tahu dulu.
Apa yang disuka.
Meskipun kita tidak harus menjerumuskan diri kita di dalamnya.
Mana nih ayam kita kalah semua.
Kalau begitu kita tidak dapat uang.
Ayam siapa lagi yang bisa kita taruhin ya?
Wah, Kang, ayamnya besar sekali.
Kira-kira ayam siapa yang berani melawan ayam Kanjeng Sunan?
Tapi bagaimana kalau tanpa taruhan?
Dan lagi, saya mau tanya dulu.
Bagaimana kalau suasana ini kita balik?
Bagaimana kalau kamu dengan teman kamu diadu sampai berdarah-darah?
Dan kalian tidak mendapatkan hasilnya. Bagaimana perasaan kalian?
Begitu juga ayam ini.
Setiap hari kalian adu sampai berdarah-darah.
Tapi apa yang dapatkan ayam ini?
Dan kalian yang menikmati semua itu.
Alah, sudahlah Sunan.
Kalau begini kapan ngadu ayamnya?
Sampai kapan kalian berhenti ngadu ayam ini?
Dan kalau kalian tidak berhenti,
Kalian akan lebih menderita dari ayam ini.
Di dalam surat Al-Quran, Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman.
Setan itu bermaksud untuk menimbulkan permusuhan.
Dan kebencian di antara kalian.
Dengan meminum khamar dan berjudi.
Dan itu menghalangi kalian untuk mengingat Allah dan sholat.
Maka berhentilah kalian bekerja seperti ini.
Ampun, Kanjeng Sunan.
Saya tidak akan melakukannya lagi.
Allah sudah kasih hidayah buat kalian.
Alah, tobat, tobat.
Aku lebih baik senang begini.
Siapa lagi yang berani melawan aku?
Saya akan menantang kamu.
Apa saya tidak salah dengar?
Kanjeng mau melawan aku minum.
Tapi untuk kali ini.
Bukan meminum minuman air keras.
Saya minta minum air putih.
Hanya air putih.
Kalau cuma air putih.
Gentong pun bisa aku minum, Kanjeng.
Siapkan air putihnya.
bawa kemari cepat
ini punya kanjang
Bagaimana kalau kita bikin kesepakatan?
Seandainya saya yang kalah.
Saya akan melaksanakan apa kemauan kamu.
Tapi kalau seandainya kamu yang kalah,
Maka kamu harus bertobat.
Dan mohon ampun pada Allah Subhanahu wa Ta'ala.
Banyak saja, Kang Mas. Kalau begini terus, bisa.
Kenapa kalian tidak lenyapkan saja nyawa Sunan itu?
Toh paling-paling nyawanya cuma satu aja kan.
Kau akan mati di tanganku.
Luar biasa sekali Kisanak ini.
Sampai berani melangkahi takdir Allah.
Sombong sekali kamu. Ya.
Ampun, saya banyak dosa.
Mulai saat ini saya akan bertobat.
Bimbinglah saya ke jalan yang benar, Kanjeng Sunan.
Aku akan membimbing kamu.
Jauhilah perbuatan kamu dari yang haram.
Kamu selamat dunia wal akhirat.
Kami bawa sesuatu.
Kalau aku ini sedang sakit.
Kami memergoki dia.
Sedang mau mencuri ayam Kanjeng.
Dialah pencurinya.
Siapkan hukum rajam di pendopo.
Baik, Kanjeng. Ayo cepat.
Assalamualaikum Kanjeng Sunan.
Haji Sulam di sana.
Ki Ageng Joyo mau melakukan hukum rajam dan potong tangan.
Dia ingin melakukan hukum rajam dan potong tangan.
Mereka sudah memulai.
Jangan dipotong, Gusti.
Julurkan tangan kamu. Ayo!
Kamu tahu.
Tapi saya terpaksa karena sawah dan kebun saya habis buat bayar upeti kepada beliau.
Kamu lihat kan?
Kamu lihat kan?
Aku tidak mau tahu.
Kenapa dia bisa menjadi pencuri?
Itu semuanya karena akibat kebijakan Aki sendiri.
Hingga mencekik lehernya.
Dan yang saya tahu, Aki selama ini tidak pernah menyetor pajak pada Gusti Prabu.
Aku mau muntah mendengar suara kamu.
Baik, kalau Aki tidak menghentikan perbuatan Aki.
Maka aku sendiri yang akan merajam dan memotong tangan Aki.
Yang namanya hukum rajam itu bukan untuk sembarangan, Ki.
Kamu pergi dari sini, Sunan.
Bukakanlah pintu hidayah.
Untuk orang ini, ya Allah.
Untuk menyelesaikan permusuhan kita selama ini.
Satu lawan satu.
Sunan, tolong saya, Sunan.
Aku ingin bertobat.
Dari mulutnya, tapi di hatinya.
Dia sudah niat untuk
Allah Subhanahu wa taala akan menerima.